Hutomo Mandala Putra atau yang lebih dikenal dengan Tommy Soeharto mendapatkan gelar kehormatan dari Raja Sri Anglung Prabu Punto Joyonegoro Cakrabuana Girinata.
Gelar ini diberikan di Keraton Kawitan Amarta Bumi Kampung Jawa Sekatul Kendal, Jawa Tengah pada Minggu siang dan dalam upacara tradisi pengetan Abhiseka.
Tokoh adat Jawa, Raja-Raja Nusantara, dan putra bungsu Presiden Soeharto Tommy Soeharto berkumpul di Pendopo Saridin, Keraton Kawitan Amarta Bumi Kampung Jawa Sekatul di Desa Margosari, Limbangan, Kendal, Jawa Tengah, Minggu siang.
Mereka berkumpul untuk mengikuti upacara pengetan Abhiseka atau peringatan Abhiseka yang pertama.
upacara adat ini pun digelar untuk pengetan abisheka
Untuk melestarikan budaya Jawa yang semakin punah.
Upacara adat dimulai dengan dilakukannya kirap Raja Keraton Kawitan Amarta Bumi, Sri Anglung Prabu Punto Joyonegoro Cakrabuana Girinata beserta istri menuju Bangsal Agung Saridin.
Kirap Raja ini dilaksanakan dengan menggunakan kereta kencana Kiai Harda Dadali.
Raja dan istri disambut dengan doa empat penjuru arah mata angin demi keselamatan manusia di bumi.
Proses ritual pengetan Abhiseka ditutup dengan tarian Bedaya Nawasanga.
Dalam acara pengetan Abiseka, Hutomo Mandala Putra atau Tommy Soeharto mendapatkan gelar kehormatan dari Raja Sri Anglung Prabu Punto Joyonegoro Cakrabuana Girinata.
Gelar Kanjeng Pangeran Haryo pun disematkan sehingga namanya berubah menjadi Kanjeng Pangeran Haryo Hutomo Mandala Negara.
gelar kanjeng pangeran haryo
Haru diberi gelar Kanjeng Pangeran Haryo, dan mudah-mudahan ini akan menjadi apa namanya hubungan kami lebih dekat dengan para keraton-keraton yang ada di Nusantara ini.
Sekitar 7.
Itu dapat gelar Kanjeng Pangeran Haryo karena beliau memang masih Trah Mangkunegoro.
Dan beliau adalah punya hak untuk itu.
Gelar kehormatan tidak hanya diberikan kepada Tommy Soeharto, tapi juga kepada enam Raja Nusantara.
Gelar tersebut diberikan kepada Tommy karena dinilai bisa membawa budaya bangsa ke arah yang lebih baik.
Saktio Dimas, Kendal.